Siapa yang menemukan lebih dulu, dialah pemenangnya.

Balap karung antara Partai Majikan Indonesia dan Partai.
sampai jumpa di video selanjutnya
Udah. Ah, ampun dah, capung empang. Ribut lu aja.
Sekarang kalian berdua harus pakai karung itu sekarang. Cepat pakai karungnya. Ah, dihitung dong. Tidak.
Usah dihitung, saya suruh kau pakai karung. Sekarang kau pakai karungnya.
Dasar Batak lu. Eh, di mana mana mama dihitung satu dua gitu, bah. Eh, kagak.
Sekolah lu ya. Hei, gimana tutup dulu. Pakai karung. Pakai karung gua bini gua udah kayak nangka di belum.

Siapa yang menemukan lebih dulu, dialah pemenangnya. Setuju? Setuju. Oke, bersiap. 1, 2, 3.
Aduh, dikit lagi gua menang. Akhirnya. Kasian deh lu. Lu jatuh kan? Gua yang menang.
Bendera yang satu diambil. Gak bisa, gua nggak bisa kalah. Ini karung kudu gua.
sampai jumpa di video selanjutnya

Alhamdulillah, ini bendera. Udah dapet. Pentil jamblang kalah dah. Horas, Bang. Karena pertandingan tadi.
Hasilnya seri, maka pertandingan berikutnya adalah goyang.
Sebanyak mungkin selama 1 menit. Setuju? Setuju. Kecil, kecil, kecil. Gue demen, gue demen. Hidup. Hidup. Hidup. Hidup. Gue demen banget tuh, ayo. Butet. Nah, maju terus, pantang mundur. Kita akan memulai ya. Eh, la, la, la, keluarin tuh, goyang.
Lele ngelumet, ya gak? Siap semuanya? Siap. Cemen, cemen. Sebentar, sabar, sabar.

Menggapai indahnya dunia, cakrawala bersama.
Anganku menjelma dalam rasa cinta, anganku menjelma dalam rasa cinta.
Joget lagi dah. Semakin melanda jiwa, setiap waktu terasa langit.
Musik Melayu, irama dangdut Latin musik Melayu.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Ya, kalian semua seri.
Topinya aja nggak apa-apa.
Pokoknya gua kagak tahu.
Sampai kapan pun gua kagak mau yang namanya peraturan pembuka di.
Diberlakukan di rumah gua. Enak aja.
Enak banget apa didengerin? Enak aja. Udah.
Ya.
Begini, ini kagak ada gunanya. Kapan mau berdamai? Ayo berdamai. Lah, aja sendiri.
Tepat, Bah. Berantem tidak menyelesaikan masalah. Damai-damai.
Oke, begini saja. Kalau tidak ada yang mau mengalah, lebih baik kita voting saja.
Nah, gue demen tuh. Itu gue demen tuh, Ted. Itu poting. Ngomong-ngomong poting apa sih? Ora, poting kagak ngerti. Oh, ngerti.
Voting yang di voting rambut. Sudah, sudah, sudah, sudah. Oke, Juleha, kau pilih siapa?
Maaf ya sebelumnya ya. Bukannya apa-apa, bukannya SKTKT. Tapi Juleha milih Oh, elah.
Ini teh masa saya pilih kemari. Kalau gitu saya pilih Ella aja dah.
Lagi.
Udah, udah, Demen banget ya sama ribut ya. Demong, lu juga jenong. Semuanya.
Denger ya, kalau lu baik nih, kampung Gang Dangdut jadi aman dan tentram. Oh. Ayo, berdua. Baikan, baikan, Baikan. Baikan. Ayo, bayan. Mau bayar berapa?
Bayar udah cepetan. Nah, begitu tuh.